Anda kembali di CNN Indonesia Connected, kelompok milenial merupakan kantong suara potensial.
Meraup suara milenial, partai politik berbondong-bondong memasang wajah-wajah muda dalam garda depan untuk merebut suara.
Tak hanya gaya kekinian, politikus-politikus muda memiliki gaya komunikasi yang dianggap tidak konvensional.
Namun kredibilitas dan integritas mereka pun patut diuji.
Dunia politik penuh dengan intrik.
Itu sudah lumrah.
Seperti orang pacaran.
Kalau nggak nyubit nggak asik.
Bukan sebuah kebetulan.
Panorama kontestasi politik yang sengit dan saling cubit.
Menjadi alasan dibalik lagu Iwan Fals berjudul Asik Gak Asik.
Memang sih menggelitik.
Namun toh kenyataannya tontonan politik tak pernah sepi dari intrik.
Ya, mungkin itulah yang menjadikan politik kian menarik. Rakyat nonton.
Seiring dengan perkembangan zaman, politik pun dituntut untuk regenerasi.
Panggung politik diisi petarung yang tak melulu dari kalangan usia tua, namun juga generasi muda.
Keduanya dituntut bersinergi, saling mengisi, berbagi,
Beberapa tahun belakangan anak muda berbondong-bondong mencoba peruntungan di dunia politik.
Entah memang berangkat dari suka atau sekedar coba-coba.
Tak dipungkiri, politikus-politikus muda ini membawa warna baru, angin segar, dan harapan.
Tak hanya gaya kekinian, politikus-politikus muda memiliki gaya komunikasi yang tidak konvensional.
Namun, kredibilitas dan integritas mereka pun patut diuji.
Jangan sampai hanya umbar janji dan basa-basi.
Undang-Undang Nomor 40 Tahun 2009 Pasal 17 Ayat 3 tentang kepemudaan menyebut
Peran aktif pemuda sebagai agen perubahan salah satunya adalah melalui pendidikan politik dan demokratisasi.
Kehadiran wajah muda mungkin menjadi strategi yang menguntungkan partai.
Namun juga diharapkan mampu mengerek tingkat partisipasi pemilih dari kalangan muda yang sebelumnya jauh di bawah rata-rata nasional.
Data lembaga riset SMRC seperti dilansir cnnindonesia.com menunjukkan pada Desember 2017.
Jumlah pemuda dengan rentang usia 17 hingga 34 tahun mencapai 34,4% dari jumlah masyarakat Indonesia sebanyak 265 juta jiwa.
Sementara itu, KPU memprediksi jumlah pemilih muda saat ini mencapai 70 hingga 80 juta orang dari 185 juta daftar pemilih tetap.

Generasi politik kental terlihat dalam pemilu 2019. Namun jalan bagi politikus muda bukan berarti bebas hambatan. Politikus muda pun dihadapkan pada tantangan kondisi politik Indonesia.
Identik dengan praktik korupsi dan politik uang.
Kemudian, godaan kekuasaan yang membuat nasib jadi cepat berbalik.
Politik bukan hanya soal pertarungan, namun juga pengetahuan.
Perdebatan hingga manuver saling serang menjadi dinamika dan panorama yang seakan biasa dalam arena kontestasi.
Politikus muda pun menjadi harapan membawa perubahan untuk politik yang damai dan mencerdaskan.
Tiffany Raitama, CNN Indonesia. Oke, kalau dibandingkan dengan pemilu-pemilu sebelumnya, pemilu kali ini 2019 mulai
Dibilang memberikan ruang atau warna politik yang lebih besar lagi ya kepada anak-anak muda, generasi saya mungkin.
Parpol lebih akomodatif menerima anak muda dan menempatkan anak muda di posisi yang strategis dari mulai juru bicara partai, tipe.
Kemenangan dan lain sebagainya. Nah, lalu apakah artinya anak muda ini dianggap pas, tepat menjadi jembatan komunikasi yang katanya mungkin lebih nyambung?
Dibandingin dengan senior-seniornya atau ini hanya tren semata? Jadi pertanyaannya, politikus muda itu emang bisa apa sih? Kita akan tanya dengan dua politikus muda yang hadir bersama saya malam hari ini. Akhirnya saya punya bintang tamu yang
Pratama, politikus muda dari Partai Gerindra dan juga tim BPN Prabowo Sandi yang juga Kepala Departemen Kajian Kerjasama Internasional Partai Gerindra, betul ya? Betul. Oke, terima kasih Radit. Di sebelah kanan saya udah banyak, pasti banyak yang kenal. Tenang aja nggak disuruh nyanyi malam hari ini. Ah, untunglah. Politikus muda dari PSI yang juga menjabat sebagai, betul ya, juru bicara bidang hukum PSI, betul? Betul. Oke, terima kasih Rian dan juga Radit. Malam hari ini kita akan ngomongin judulnya politikus muda.
Bisa apa? Saya ke Radit dulu. Ya. Bisa apa politikus muda? Saya kalau boleh cerita sedikit, awal mula saya terjun ke politik saat itu tahun 2013, saya lagi merantau ke luar negeri dan ternyata semakin kita jauh dari luar negeri itu, semakin jauh dari dalam.
Negeri, dari Indonesia, semakin cinta kita sama negara kita sendiri. Baru kerasa. Dan di situlah turning point saya. Turning point saya akhirnya saya riset-riset siapa nih pemimpin yang cocok untuk memimpin.
Bangsa Indonesia ke depan. Dan riset demi riset, saya nonton di YouTube berbagai tokoh politik nasional, dan akhirnya saya kepincut sama suatu video, yaitu public lecture-nya Pak Prabowo saat di Singapura.
Itu benar-benar saya kepincut bagaimana visi dia yang ingin swasembada pangan, ketahanan pangan, ingin menjadikan Indonesia yang mandiri.
Berdikari di kaki kita sendiri. Dan di situlah benar-benar turning point saya kalau misalnya saya ntar udah di Indonesia, saya mau masuk politik. Dan saya akhirnya memutuskan untuk masuk Gerindra. Waktu itu umur berapa? Waduh, umur berapa ya waktu itu ya? 20-an kan pasti kan? 26, 27. 26 atau 27 itu masih hitungan muda kan kalau dibandingin senior-senior ya pasti. Iya. Iya. Rian, politikus muda bisa apa? Menarik pertanyaannya, karena ini biasanya pertanyaan dari para politisi zaman old, yang lebih zaman old. Zaman old.
Sebenarnya bukan bertanya, tapi sindir, underestimate memang sehari-hari kami rasakan. Banyak yang underestimate kah? Bukan hanya saya, mungkin Mas Radit juga rasakan. Banget. Bisa apa sih kita? Jadi yang bisa kita tawarkan ya perubahan.
Perubahan. Karena anak muda itu beda dengan teman-teman yang sudah merasakan aroma kekuasaan sekian lama. Kita tuh lebih punya.
Mental nothing to lose. Dan kita orangnya geraknya cepat, energi kita juga besar. Dan kita itu banyak anak muda yang lahir pada saat kita sudah, bukan lahir ya, paling tidak.
Besar belajar pada saat kita sudah reformasi. Di saat iklim politik udah total berbeda. Jadi kalau mungkin teman
Teman politisi tua hidup di zaman dulu, oh KKN itu hal yang wajar. Atau apa ya, hal-hal yang kita sekarang alergi lah, misalnya main politik SARA tuh hal yang
Wajar. Saya, Radit, partai-partai lain, anak muda tuh paling malas secara korupsi dan cara politik SARA. Dengan jalan itu kami yakin perubahan itu akan terjadi. Istilah keren anak muda mah.
Akibat adanya kejenuhan dan juga kejengahan. Betul, betul. Oke. Setuju. Iya, Saya juga jadi politikus. Kita anak muda benar-benar ingin adanya perubahan. Bisa, udah bisa Tiffany. Enggak. Habis kita ngobrol ya. Enggak. Itu di luar, di luar. Di luar, di luar. Harus netral. Harus netral, harus netral. Oke. Modalnya apa jadi politikus? Modal dengkul. Modal dengkul. Modal dengkul. Jadi Saya masuk politik di saat ada dua faktor yang buat saya masuk politik. Tentu selain ada inspirator politik, misalnya kalau saya Rian kan berangkat dulu sebagai, kita tahu, jadi salah satu staf hukumnya BTP kan? Betul. Jadi gini, saya ini segala faktor di badan saya ini.
Buat saya adalah orang yang harusnya nggak masuk politik. Saya etnisnya etnis yang lebih kecil dibanding teman-teman etnis lain, agama saya pun juga. Tapi ada dua hal yang buat saya masuk inspirator saya, Pak Jokowi, Pak BTP. Pak Jokowi membuktikan bahwa nggak mesti
Biro politik atau orang kaya atau tokoh elitis agar bisa sukses di politik satu. Kedua, Pak.
Bahwa etnis tertentu di republik ini ternyata punya tempat.
Ini bicara inspirator. Sekarang bicara faktor dalam politik, ada dua yang bikin saya masuk politik teguh. Pertama
Sosial media di saat semakin transparan dan semakin mengajak publik untuk ikut partisipatif. Jadi saya pribadi di PSI kita nggak pernah cuma
Menganggap oke, kekuatan kami hanya dari mesin partai saja. Tidak, kita selalu jaring dari apa sih pendapat warganet.
Begitu warganet punya keresahan apa, kita coba tangkap di situ. Jadi nggak mesti jadi kader PSI untuk kita serap.

Mungkin masih pada nongkrong-nongkrong di kafe atau ya beda lah, nggak mungkin Ya. Atau sedang menapak karir di jalur swasta yang penuh kenyamanan. Cie. Nah, iya ya, common lah ya itu. Yang 9 to 5. Iya. Iya, 9 to 5. Gimana harus meninggalkan jati diri yang itu, yang pada seusianya?
Kita sebagai anak muda pasti suka yang namanya challenge.
Dan di situ dengan challenge itu kita memberanikan diri untuk terjun politik.
Sebenarnya terjun politik itu awalnya harus kecebur dulu.
Kalau nggak kecebur dulu, kita nggak bakalan belajar.
Jadi harus diceburin dulu baru. Dulu.
Jadi intinya bukan soal teori tapi soal praktek.
Dan kita harus punya ideologi.
Berbeda pendapat sebenarnya nggak apa-apa.
Berbeda pilihan pun juga nggak apa-apa.
Tapi untuk Indonesia ke depan, untuk Indonesia yang lebih baik.
Sebaiknya kita memilih pemimpin yang benar dan harus kritis.
Kita harus kritis dalam memilih pemimpin.
Pilihan kita itu merusak masa depan generasi penerus.
Sekarang kita dihadapkan dengan tren politik.
Salah satunya adalah politik gimmick atau politik konten.
Nih kalian ngeliatnya kayak gimana?
Tapi mungkin jawabannya usai jeda berikut.
Kita akan kembali dengan jawabannya.
Tapi saya mau tanya, bagaimana melihat di zaman sekarang?
Ini kan era keterbukaan informasi.
Media sosial digital kencang banget nih ya.
Boleh dibilang quote unquote agak kurang bijak untuk bersikap di media sosial.
Yang pertama pesannya yang paling penting adalah jangan juniper.
Juniper tuh jangan julid, nyinyir, baper.
Itu baru tuh.
Apa?
kalau baper saya sudah dengar
Tapi Juniper ini mungkin beliau lebih eksis dibanding saya.
Itu plesetan dari Jennifer ya.
Juniper apa tadi?
Julid, nyinyir, baper.
Itu merusak persatuan kita intinya.
Pesta demokrasi yang 5 tahunan sekali ini merusak persahabatan kita.
Bahwa gini, dalam konteks Bukalapak ini ya.
Bahwa saya pikir sih sah-sah aja seorang siapa pun ya.
Mendukung capres yang mungkin nggak mesti incumbent.
Bisa saja menantang, itu nggak apa-apa.
Meskipun di sosial media beliau sudah bilang presiden baru maksudnya.
Oh, bukan.
02, saya pikir udahlah presiden baru sebenarnya beliau mendukung 02.
Cuma yang saya sesalkan adalah.
Kalau beliau adalah seorang tanda kutip, sorry.
Misalnya beliau itu tuh CEO Bukalapak.
Saya tidak setuju dengan itu.
Karena ini ada 1.500 karyawan di balik Bukalapak.
Jadi Pak Achmad Zaky adalah wajah dari Bukalapak, 1.500 karyawan.
Nggak, jadi saya selalu melihat, jadi saya berpolitik nggak boleh baper juga.
Artinya begitu saya tahu Pak Ahmad Zaki itu.
Harus lebih bijak lagi karena bisa goyang nih usaha Anda.
Oleh orang-orang yang mungkin itu tadi masih ada orang-orang juniper sebenarnya.
Dan orang Juniper ini kan memang ada bersama kita.
Jadi saya pikir harusnya beliau lebih bijak pemilihan diksinya misalnya.
Jadi kalau mau milih 02, sah-sah aja, masa nggak boleh?
Tapi konsekuensinya kan jadi kasihan.
Itu masuk dalam politik gimmick nggak?
Bisa dibilang politik gimmick, tapi pesannya adalah persatuan. Tapi itu yang dimakan.
Itu yang sekarang terjadi, politik gimmick lebih besar daripada politik konten. Iya. Kalau
Kalau saya boleh tambahkan juga sebenarnya gini, gimmick atau jargon itu sebenarnya asik.
Asik buat apa? Bikin kita noleh.
Tapi pemilih milenial kalau cuma dikasih gimmick dan jargon,
Pasti akhirnya kita pergi juga.
Karena pemilih milenial yang muda tuh cenderung kritis rasional.
Nggak gampang ditipu-tipu, hanya sekedar gimmick jargon. Jadi anak
Kita jadi tertarik masuk ke teras rumah Mas Radit karena Mas Radit misalnya ilustrasi melemparkan gimmick.
Tapi begitu masuk teras, lihat ruang tamunya nggak ada perabot, pulang lagi kita.
Jadi itu contoh. Jadi gimmick jargon bukan end goalnya.
Itu hanya sebuah cara saja.
Dan itu sah-sah aja, tapi jangan hanya itu.
Harus ada konten, ide, gagasan yang lebih asik.
Konten yang menarik sebenarnya harus dikemas dengan gimmick yang juga menarik.
Ini sebenarnya saling melengkapi lah.
Jadi kalau misalnya, contoh lah kemarin kita di DKI kita punya yang namanya OKOC.
Sebenarnya gimmick yang sebenarnya ada isinya kontennya ya.
Itu penciptaan lapangan kerja.
Dan alhamdulillah
Bukan cuma sekedar gimmick bikin puisi gitu, bukan?
Enggak, itu benar-benar gimmick untuk menciptakan lapangan pekerjaan.
Oke, biar lebih asik lagi, ini kan namanya politikus muda.
Kan nggak boleh melupakan senior-seniornya ya.
Iya dong, kita belajar banyak dari Saya Saya
Mau kasih games, boleh diambil spidolnya masing-masing.
Saya mau kasih games buat Radi dan juga buat Rian.
Ini pokoknya nggak nyanyi kan?
Nggak nyanyi, nggak melukis kan? Mau.
Mau dance K-pop juga boleh.
Bisa gini doang.
Dia ngerti.
Saya mau tes Aradit dan juga Rian untuk melihat apa ya, menguji kemampuan mereka.
Mereka tahu nggak nih dengan senior seniornya zaman dulu gitu.
Nah, masing-masing saya kasih waktu 5 second, 5 detik untuk lihat.
lima second selesai kumpulkan
hah dilihatnya di belakang nih
oh lihat belakang
Saya akan buka ya.
Kalau nggak salah ya.
Kalau nggak salah biasa benar.
Kalau nggak salah ya.
Ini wartawan, mantan wapres.
Yang kiri siapa?
Salah nggak ya?
Jawabannya yes, betul.
Percuma begadang baca buku kita ya.
Kirain taunya Blackpink.
Yang kedua mana?
Buka boleh dua-duanya.
Pasti nggak mungkin salah.
Yes, betul sekali.
Kelihatan sih di pojok kanan ada tadi.
Ini Ibu Mega atau ibunya Ibu Mega?
Oleh Bu Mega.
Ini siapa nih?
1, 2, 3.
Kiri aku nggak kelihatan ya?
Harusnya ada yang tepuk tangan nih.
Nextnya kita buka.
Cluenya mantan wapres juga.
Iya. Kok bisa lupa ya?
Udah pada lahir atau belum sih? Udah.
Satu, Ada di bingkai sekolah.
Ini sebelum Try Sutrisno kalau nggak salah.
Cuman Depannya S.
Jujur gue nggak tahu.
Gue juga nggak tahu. Itu apa sih?
Oh, depannya S.
Seolah-olah hanya etnis Jawa yang jadi wapres ya.
Terus nextnya lagi.
Masih ada tiga lagi nih.
Oke, ini gubernur juga.
Bang Ali Sadikin. 2. Itu dia.
Mantan Komandan Marinir.
Nextnya lagi kita buka.
Cuma suka begadang.
Kayak pernah lihat deh tiap hari nih.
Ini kayak pernah lihat tiap hari. Siapa ya?
Ini solo kalau salah nih keterlaluan banget nih kayak pokoknya nih.
tunggu tunggu tunggu
Gak mungkin salah kalau dari Radit nih.
Kalau salah langsung.
Nih, SSU, bosnya Radit.
Oke, nextnya lagi saya buka.
Ya tahu lah pasti.
Nggak kelihatan nih. Oh,
Bapau, bapau, bapau. Tiga.
Aduh, yang ketiga.
Eh, ketiga lagi terakhir.
Tahu nggak nih?
Menteri Pariwisata dan Budayaan.
Oh, tahu juga.
Satu, Dua, tiga. UI.
Job Ave.
Ya, Pak.
Jadi mereka yang begini ya.
Politisi tua kita tuh ada isinya juga substansinya.
Agak baper ini agak baper.
Nggak boleh Juni.
Jupiter boleh lagi tuh.
Kita akan break dulu.
Kita masih akan tanya dengan Radit dan juga Rian seputar apa sih politikus muda ini bisa apa.
Tapi kita akan jeda.
Tetaplah bersama kami.
Oke, tadi udah selesai interactive games.
Kita akan buka pertanyaan.
Jadi menyambut dua politikus muda ini, kami buka polling ya.
Saya akan buka satu saja karena kita waktunya terbatas.
Apa pertanyaan untuk Radit dan juga Rian dari warganet?
Saya akan buka yang pertama.
Coba boleh dibuka.
Ada di mana, di belakang kita ya.
Oke, ini dia pertanyaan.
Sih Gerindra?
Tadi dulu alasan pilih Gerindra.
Alasan saya pilih Gerindra pertama kali karena saya suka dengan sosok Pak Prabowo Subianto.
Saya tadi udah menjelaskan, saya kepincut saat menonton beliau mengasih public lecture di Singapura.
Dan itu benar-benar visi beliau untuk Indonesia itu benar-benar apa ya, udah pemikirannya itu udah sampai ke anak cucunya.
Jadi sama dengan pandangannya ya.
Di saat mendampingi Pak BTP selama 2 tahun, saya beberapa kali berinteraksi dengan teman-teman dari partai politik yang sudah ada dan besar.
Pas PSI lahir, kebetulan untuk menjadi pengurus PSI itu harus bebas dari bekas partai politik lama.
Jadi darah baru, darah segar.
dan pengurusnya di bawah umur empat puluh lima
Saya pikir, oh ini rasional, make sense.
Tentu politisi tua mengatakan nanti kamu berdarah-darah.
Saya berpolitik di jangka panjang.
Oke, terakhir sedikit aja singkat.
tiga puluh detik masing masing
Benchmark kalian di DPR?
Yang terhormat Budiman Sudjatmiko.
DPR siapa?
Walaupun beda partai.
Rian, di DPR apa kelakuan dari DPR yang membuat kamu jengah?
Dua, jarang datang.
Ketiga, cuman memanfaatkan fasilitas negara.
Pengen nanya sebenarnya siapa, tapi nggak usah lah ya.
Enggak.
Asal nanti kalau digugat kamu yang nanggung ya.
Iya, bercanda.
Enggak.
Oke, kita waktunya sangat terbatas.
Saya masih banyak pertanyaan.
Masih banyak warganet juga mau tanya.
Tapi kita harus sudahi dulu.
Terima kasih sekali lagi buat Rian Ernest.
Sukses untuk di dapil berapa tadi?
DKI 1 Jakarta Timur.
Dan juga Radit juga terima kasih.
Caleg, tapi saya mendukung teman-teman muda saya yang jadi caleg.
Oke, dari politikus muda saya minta mereka untuk.
Membaca statement berikut ini.
Boleh sekalian dibaca di prompter.
Bung Karno pernah berkata,
Berikan aku 10 pemuda, niscaya akan kuguncangkan dunia.
Memang, yang namanya anak muda minim pengalaman.
Tapi anak muda itu dinamis, membawa kepastian.
Dan menawarkan masa depan.
Tapi masa depan nggak akan bisa dibeli.
Anak muda jangan cuma banyak mau ini mau itu.
Bisa mengkritik tanpa menghadirkan solusi.
Anak muda juga bisa kok buktiin.
Politik bukan cuma tempatnya konflik.
Anak muda bisa buktiin kalau politik itu asik dan juga mulia.
Jadi lu masih mau nih apatis sama politik?
Kini saatnya anak muda untuk peduli.
Saya Rian Ernest.
Saya Radit Pratama.
Saya Tiffany Raitama, bukan politikus tapi masih muda pastinya. Terima kasih atas kebersamaan Anda. Selamat malam, sampai jumpa.
terima kasih atas kebersamaan anda
selamat malam sampai jumpa